Pasangan pria dan wanita yang terbakar di kamar kosnya di kawasan Wiyung, Surabaya, Jawa Timur Kamis malam dibawa ke Rumah Sakit Dr. Sutomo, Surabaya.
Belum jelas mengapa keduanya terbakar, apakah akibat kecelakaan, pertengkaran, atau usaha bunuh diri.
Pasangan kekasih Robi 27 tahun dan Eni Sri Lestari 38 tahun terbakar di bagian atas tubuhnya Kamis malam.
Warga Wiyung Surabaya ini dibawa ke Rumah Sakit Dr. Sutomo Surabaya untuk mendapatkan perawatan intensif.
Robi mengalami luka bakar hampir 68%, sedang Eni Sri Lestari sekitar 50%.
Kondisinya luka bakar, yang laki-laki itu seluruh tubuh, bagian mulai dari pusat ke atas, diperkirakan sekitar 68% luka bakar.
Mereka terbakar pada Kamis sekitar pukul 11 malam.
Rekan satu rumah kos kaget.
Karena dari dalam kamar muncul kepulan asap dan teriakan minta tolong.
Ternyata kasur mereka dimakan api dan kedua orang itu terbakar.
Posisi langsung ke sini, udah posisi udah korban udah luka bakar, terus langsung bawa ke Rumah Sakit Sejahtera.
Sudah gitu doang kronologinya.
Yang laki parah, yang perempuan ya luka-luka bakar biasa.
Menurut warga, pasangan ini bukan suami istri resmi.
Keduanya memiliki istri dan suami masing-masing.
Robi bahkan sudah memiliki 3 anak.
Sebelum kejadian, pasangan ini sering terlibat cekcok.
Menurut informasi dari tempat kos, tetangga kos, bahwa dari perempuan ini.
Kalau ada laki-laki itu sering bertengkar di dalam kosan.
Menurut informasi dari pemilik kos.
Polisi masih menggali penyebab kebakaran, apakah kecelakaan atau motif.

masih menurut perhmen craminess staylong